Isak tangis mewarnai razia karaoke yang digelar aparat gabungan Satpol PP, Polisi, dan TNI.
Di sepanjang jalur Pantura Tuban Babat Kamis siang.
Selain dua wanita pemandu lagu, petugas juga mengamankan puluhan botol minuman keras.
Pengelola dan pemandu karaoke ilegal di jalur Pantura Tuban Babat.
Tak berkutik lagi saat petugas gabungan Satpol PP, polisi, dan TNI.
Memeriksa identitas mereka.
Selain memeriksa pengelola dan pemandu lagu,
Petugas juga merazia sejumlah warung yang diduga menyediakan minuman keras kepada pengunjungnya.
Di lokasi ini, petugas mendapati beberapa tamu pria.
Nampak sedang berkaraoke bersama dua pemandu lagu dan sejumlah botol minuman keras.
Dalam razia ini, seorang wanita pemandu lagu menangis saat terjaring petugas.
Pemandu lagu menangis dan menolak saat digelandang petugas ke mobil patroli.
Namun setelah dibujuk,
Para pemandu lagu akhirnya berhasil dibawa ke kantor Satpol PP.
Sementara ini kita berikan pembinaan.
Kalau memang nanti masih melakukan kegiatan lagi.
Kita ajukan ke pengadilan, artinya untuk disidangkan.
Mereka yang terjaring razia dibawa ke kantor Satpol PP untuk menjalani pembinaan.
Dion Fajar Arianto, Tuban.